Hanya mengalami pendarahan, tapi bayi di dalam kandungannya masih selamat.
Kalau gitu aku masih bisa jadi tante dong.
Fisik istrimu ini sangat kuat. Itu yang membuat kandungannya bertahan.
Tapi aku akan memberikan dia.
Ini darah apa, Mbak? Kamu ingin tahu ini darah apa, Krisna? Ini darah anak kamu. Kamu laki-laki.
Nggak berguna. Takut pada ibu, menelantarkan istri. Hari ini, sifat pimpinan kamu sudah membuat
Anak kamu terbunuh.
Lintang keguguran. Dan semua itu gara-gara kamu. Dasar laki-laki brengsek.
Aku sudah kehilangan anakku. Mbak.
Berada di tengah hutan.
Krishna, Lintang Putih seorang istri yang baik.
Kamu nggak boleh menyanyikan dia lagi.
Saya nggak akan pernah lagi menyia-nyiakan Lintang Putih.
Kalian semua tolol.
Apa gaji kalian kurang?
Lintang putih bisa lari.
Ke mana aja kalian waktu Lintang Putih lari?
Aku nggak mau tahu.
Kalian harus cari Lintang Putih sampai ketemu.
Dan bawa ke sini tanpa kurang satu apa pun.
Kakak harus makan ya biar kakak nggak lemes.
Kak, tapi kakak tuh dari pagi belum makan.
Kakak harus makannya sedikit aja, ya.
Kak, nanti kakak lemes loh, Kak.
Walaupun kakak nggak mau makan, tapi.
Kakak harus paksain sedikit aja, Kak, ya.
Istriku, maafkan aku.
Maafkan aku yang bodoh ini.
Karena aku nggak percaya sama kamu.
Aku menyesal nggak membela kamu sewaktu kamu difitnah.
Aku telah membuat kita.
Aku nggak peduli.
Aku nggak peduli kalau kamu.
Tidak mau memaafkan aku.
Asal aku bisa tetap sama-sama dengan kamu.
Aku gak apa-apa.
Aku nggak apa-apa dimarahi.
Asal aku bisa dekat terus sama kamu, istriku.
Kembalilah padaku.
Aku nggak bisa hidup tanpa kamu, istriku.
Dan kembali ke sisi Juragan Bronto.
Aduh, Kak. Kekuatanku masih lemah sekali, Kak.
Aku gak bisa ngebantuin Kak Lintang.
Sudahlah, Dinta. Kamu gak usah memaksakan diri kamu.
Biar aku yang hadapin.
Suamiku, suamiku, jangan suamiku.
Mereka itu orang jahat, mereka berbahaya.
Ah!
Istriku. Suamiku, kamu gak apa-apa, suamiku.
Aku bisa tahan kalau cuma karena senjata istriku.
Tapi aku nggak bisa tahan kalau sampai kehilangan kamu.
Kembali padaku istriku.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Kamu masih kuat?
Di mana tabib terdekat di daerah sini?
Ada kok, Kak.
Kalau nggak salah di desa seberang sana, Kak.
Tahan ya, Kak.
Gak jauh kok, Kak.
Kamu masih beruntung.
Ia hanya mengalami pendarahan.
Tapi bayi di dalam kandungannya masih selamat.
Kalau gitu aku masih bisa jadi tante dong.
Fisik istrimu ini sangat kuat.
Itu yang membuat kandungannya bertahan.
Tapi aku akan memberikan dia ramuan.
Biar pendarahannya berhenti.
Tapi dia harus tetap istirahat.
Dan ini juga bisa untuk kamu, Dinta.
Biar darahmu yang kena racun itu akan kembali normal seperti semula.
Jadi mereka sudah pergi dari rumah.
Aku tidak akan membiarkan anakmu merebutnya kembali.
Aku tidak rela.